Baik, kalau begitu. Sebentar, kasih saya waktu.
Aku bilang, ya kita tetap keluarga gitu.
Jadi kalau misalnya itu dimaksudkan untuk pemerintah daerah.
Pak, kemudian kalau kita bicara di awal tadi dikatakan bahwasanya masih banyak sekali masyarakat tergiur.
Nah, Anda melihat sebetulnya seberapa besar kemungkinan ada terjadi kenaikan kasus pasca Lebaran ini?
Jadi dari lain-lain daerah datang, masuk, masuk, masuk itu menjadi satu terus.
Karena di sini juga lubangnya hanya 4 ya.
Dengan baik di semua desa kalau bisa ada peringatan bahwa jangan berkumpul benar-benar betul.
Atau 454.506 juta.
Diimpor dari Jawa Tengah.
Menggagalkan penyelundupan ratusan kilogram sisik terenggiling.
Lu ada rencana mau pindah KTP juga kayak?
Semua sudah kegiatan juga, kegiatan-kegiatan publik sudah diizinkan.
Desain interiornya seperti masjid-masjid di Timur Tengah.